Rangkaian Pilkada DKI Jakarta sudah hampir memasuki garis finish tahap awal.
Karena besar kemungkinannya pilkada ibu kota akan berlangsung dua putaran menurut banyak sekali survei ya.
Salah satu yang menandai jelang garis finish di awal ini adalah debat pamungkas yang digelar Jumat malam.
Dengan tema masalah kependudukan seperti perlindungan anak, pemberdayaan perempuan, anti narkoba.
Serta kebijakan bagi para penyandang disabilitas, para kandidat beradu gagasan dan program kerja untuk memikat para pemilihnya.
Kami akan mengulas kembali bagaimana penampilan para kandidat dalam debat final semalam bersama Mas Burhanuddin Muhtadi.
Direktur Eksekutif Indikator Politik yang saat ini ada di Indonesia.
Terima kasih Mas Burhan sudah datang.
Yang lagi ada di Jakarta.
Kemudian Ibu Mas Ruha, Komisioner Komnas Perempuan.
Terima kasih Bu Mas Roha sudah datang.
Kemudian untuk mengawal kita secara moral ada Romo Beni Susetio, budayawan.
Selamat malam Romo.
Terima kasih sudah datang.
Kita akan, bapak-bapak dan ibu, kita akan membahas bagaimana.
Debat yang berlangsung tadi malam dari segi substansi, dari segi show-nya.
Kemudian apakah ada perkembangan juga dalam kaitannya dengan dinamika politik terakhir nih Mas Burhan?
Tapi sebelum kita akan membahas bagaimana secara makro debat semalam.
Saya punya cuplikan perdebatan atau cuplikan debat semalam yang bagaimana para kandidat saling beradu visi misi.
Dan di awal sesi justru para kandidat sudah mulai menyerang satu sama lain.
Kita akan melihat.
Pertama, gizi buruk anak di peringkat 5 terburuk se-Indonesia.
Bahkan di bawah Papua Barat.
Angka kekerasan terhadap perempuan dan anak tertinggi di Indonesia.
Jakarta adalah kota yang sangat tidak ramah terhadap penyandang disabilitas.
Bahwa Jakarta hari ini adalah kota yang tidak ramah anak, tidak ramah perempuan, tidak ramah warga difabel.
Dan aman.

Ramah pada narkoba.
Kami akan membalikkan itu semua.
Karena itulah kami telah berhasil membangun 188 tahun sampai tahun lalu ruang publik terpadu ramah anak.
Kenapa bangun ruang publik terpadu ramah anak?
Ini ada filosofinya.
Tiap-tiap rumah tangga orang itu memiliki kitab yang sulit dibaca.
Ada kesulitan masing-masing.
Karena itu orang butuh.
Saling peduli, saling memperhatikan satu dengan lainnya.
Ya, itu cuplikan di awal perdebatan Mas Burhan, Romo Beni ini masih di awal tapi sudah saling menyerang.
Terutama menyerang kandidat petahana.
Saya ingin tanya ke, ini kita akan bicara mengenai secara makro dulu.
Bagaimana cara berdebatnya, performa para kandidat.
Ibu Mas Roha dulu deh, ladies first.
Bagaimana kemudian melihat apakah dalam debat ketiga ini, kalau kita lihat dari debat pertama dan ke debat kedua serta debat ketiga.
Memang temanya berbeda, tapi secara substansi tidak terlalu banyak perbedaan.
Kemudian isu isunya masih tetap isu isu seperti itu.
Anda melihatnya semalam itu lebih menjawab substansinya atau tetap sensasinya yang lebih banyak?
Saya kira semalam itu masih model sensasi gitu.
Secara substansi tidak kena.
Dan pengulangan pengulangan dengan debat sebelumnya juga terjadi.
Dan saya kira memang host juga tidak kemudian mengembalikan gitu ya.
Dengan pertanyaan itu, tetapi dibiarkan para paslon itu bicara sesuai dengan pikirannya masing-masing.
Dan yang saya lihat justru saling melemahkan di antara satu dengan lainnya.
Dan tidak bisa melihat fakta real perubahan perubahan yang terjadi di Jakarta.
Selalu melihat di Jakarta itu buruk.
Padahal sisi lain kami punya catatan catatan yang positif.
Oke, nanti kita akan elaborasi catatan-catatan Bu Mas Ruhai itu ya.
Tapi memang bagi Anda.
Yang melihat sebagai Komnas Perempuan.
Ini kan topiknya sangat perempuan sebenarnya, Bu.
Perlindungan anak, pemberdayaan perempuan, difabel.
Ini kan sangat human, sangat perempuan sekali.
Tapi Anda masih melihatnya secara substansi masih minim.
Saya kira ketiganya gitu ya.
Secara substansi tidak nampak ketika bicara soal isu perempuan.
Meskipun misalnya ada yang menyinggung.
Ada salah satu paslon bicara mainstreaming disabilitas.
Oke, saya setuju gitu ya.
Tapi yang lainnya ini tidak mengenali dengan sungguh.
Karena sesungguhnya ketika bicara soal inklusi.
Inklusi itu ya artinya semuanya.
Tetapi tidak kemudian dipilah-pilah begitu.
Nah, semalam saya melihat misalnya para paslon ini belum mengenali dengan sungguh.
Dan kalau melihat data misalnya ada yang menyinggung.
Data kekerasan di DKI, kekerasan terhadap perempuan tertinggi.
Ini berkait dengan catatan tahunan Komnas Perempuan.
Tetapi harus dibaca dengan baik.
Karena sesungguhnya DKI itu secara infrastruktur,
Secara masyarakat itu berani mengadu ketika mengalami kekerasan.
Artinya kemajuan gitu.
Jadi seperti gunung es gitu ya.
Betul, kalau Papua dianggap lebih kecil.
Padahal di sana kekerasan terhadap perempuan.
Kekerasan seksual tinggi karena P2TP2A tidak bekerja dengan baik.
Lalu NGO juga tidak ada, gimana ada data?
Jadi fasilitas monitoring dan pengaduan di Jakarta.
Lebih accessible sehingga masyarakat bisa.
Saya kira di Jawa khususnya Jakarta memang ini lebih memadai.
Nah, oke, kita akan masuk ke lebih detail mengenai tema itu, Ibu.
Tapi nanti saya akan tanya Romo Beni dulu.
Ya, pertama ya, debat yang ketiga ini kurang menarik ya.
Harusnya kan debat ini sebagai pemungkas ya.
Harusnya bagaimana satu dan tiga itu kan lebih mengkritisi kebijakan kebijakan.
Jadi dia harus menawarkan alternatif.
Misalnya ketika dia menyerang misalnya mengenai kebijakan tentang perlindungan perempuan.
Dia harus punya alternatif apa terhadap kebijakannya dan terobosannya.
Ini kan tidak ada.
Jadi yang lebih diserang adalah bahwa diberi judgement.
Yang bahwa kebijakan nomor 2 itu sesuatu yang buruk dibandingkan dengan Papua misalnya.
Tapi parameternya kan tidak ada yang tadi.
Apa parameternya buruk itu?
Kemudian dia tidak membedah akar akar persoalannya.
Kalau misalnya kekerasan terhadap perempuan, terhadap anak.
Ada apa akar kekerasan itu?
Ada ideologi apa yang tersembunyi di balik itu?
Bagaimana sistem pendidikan yang sebenarnya ramah terhadap anak.
Harusnya pasangan ketiga itu kan ahli pendidikan.
Harusnya lebih menyoroti itu.
Lah kemarin dia kepancing gitu loh.
Sehingga dia hanya menyoroti secara personal.
Jadi kebanyakan kemarin sifatnya lebih personal, yaitu nyerang.
Dan menurut saya itu tidak taktis.
Kalau 1 dan 3 memberi terobosan alternatif programnya.
Kemudian dengan itu dia memberikan yang konkret misalnya.
Misalnya terhadap peningkatan kualitas perempuan.
Bagaimana itu dikaitkan dengan APBD-nya.
Sehingga APBD nya itu menjadi jelas misalnya.
Berapa persen untuk itu.
Sehingga terukur gitu lah.
Lah kemarin nggak ada.
Jadi sebenarnya sayang gitu loh.
Padahal ada 10%.
Itu yang momentum di mana orang belum menentukan pilihan itu kan bisa mengubah.
Nah, ini tidak dimanfaatkan.
Jadi secara yang kedua dalam komunikasi politiknya ya.
Pesannya itu menurut saya kurang jelas.
Karena message apa yang disampaikan kepada publik itu.
Itu tidak pada pesan bahwa saya ingin menjadi pemimpin perubahan.
Ini ketiga-tiganya, Romo?
Yang ketiga-tiganya.
Kalau keduanya jelas.
Keduanya itu bertahan kan.
Program saya yang terbaik.
Maka saya ingin mempertahankan program saya.
Pilihlah saya gitu kan.
Tapi 1 dan 3 harusnya.
Kan dia ingin merubah kan.
Kalau dia merasa terbaik, harusnya dia membandingkan.
Lah ini tidak ada dalam message-nya.
Sehingga pesannya itu 1 dan 3 itu lebih pada personal.
Dan menurut saya itu sayang gitu loh.
Padahal momentum ketiga ini menentukan.
Kalau kemarin 1 dan 3 itu punya data yang akurat.
Punya kemampuan persuasif.
Membujuk, meyakinkan kepada kelayak.
Maka sebenarnya momentum.
Untuk mengatakan bahwa saya yang terbaik itu.
Meskipun secara show di TV.
Menyerang personal itu lebih menyenangkan.
Kalau saya pengen menyoroti secara lebih substantif.
Tadi malam itu perdebatan anti klimaks.
Jadi bukan klimaks.
Jadi bukan klimaks sebagaimana yang kita harapkan.
Jadi yang terjadi tadi malam.
Alih-alih sebuah perdebatan.
Bahkan kita meragukan apakah tadi malam itu debat secara substantif.
Dan menurut saya.
Mungkin karena masalah kemasan atau format dari debat yang dibikin oleh KPUD.
Yang tidak atau gagal untuk menggali secara mendasar.
Apa yang seharusnya ditawarkan kepada pemilih.
Terkait dengan tema kualitas hidup perempuan, anak, dan seterusnya.
Pertanyaan-pertanyaan yang disajikan oleh panelis.
Kalau hostnya kan sekedar menanyakan apa yang sudah dibikin oleh tim.
Yang dibuat oleh KPUD.
Justru tidak boleh improvisasi.
Terlalu akademis.
Terlalu gagal untuk menggali.
Terutama dari pihak satu dan tiga.
Dan sekaligus gagal untuk menggali apa yang sudah dilakukan oleh pasangan kedua.
Jadi dari sisi substansi.
Sebenarnya perdebatan tadi malam.
Bukan hanya gagal untuk memberikan pendidikan politik.
Bahkan gagal untuk menjadi debat itu sendiri.
Gagal untuk menjadi debat.
Upaya saling serang sudah dimulai sejak.
Bukan boleh buat debat.
Itu bukan debat. Itu bukan debat.
Itu lebih pada penyerangan personal.
Itu bukan debat.
Criticizing itu beda dengan insulting.
Publik mendapatkan manfaat nggak, Mas?
Dengan seperti ini?
Jadi Debat yang benar. Tidak ada manfaat bagi publik.
Itu menunaikan semacam janji kepada masyarakat.
Itu hak masyarakat.
Untuk mendapatkan informasi yang benar.
Terkait dengan topik yang dibicarakan tadi malam.
Persis yang dibilang oleh Bu Mas Ruha.
ada banyak repetisi
Ada banyak repetisi.
Ada banyak pertanyaan yang terlalu abstrak.
Sehingga masyarakat sebagai pemilih.
Itu punya hak untuk menilai.
Apakah cara bertahannya petahana itu cukup?
Sementara serangan dari pihak lawan.
Apakah bisa cukup masuk akal atau tidak.
Tadi kalau saya melihatnya.
Memang formatnya itu sendiri.
Secara substantif itu sendiri.
KPUD, bukan hanya KPUD Jakarta.
Format debat cagup kepala daerah secara umum.
Itu seperti cerdas cermat gitu.
Nah, karenanya hak masyarakat untuk mendapatkan informasi yang benar.
Itu relatif tidak bisa dipenuhi secara maksimal.
Kalau Bu Mas Roha kita kan melihat.
Bagaimana persoalan persoalan perempuan.
Kemudian pelindungan anak.
Ini kan banyak sekali dimensinya.
Dan masalahnya itu sangat real.
Dialami di ibu kota.
Anda melihatnya memang sesuai dengan.
Atau setuju dengan Mas Burhan katakan.
Bahwa memang pertanyaannya yang memang tidak bisa merangsang.
Para kandidat untuk mengeluarkan.
Isi kantong, isi kulkasnya sebenarnya.
Atau memang ada keterbatasan keterbatasan yang
Program visi mereka terkait dengan hal hal ini menurut Anda?
Saya lebih menangkap sesungguhnya.
Para kandidat itu yang tidak menguasai.
Kalau misalnya konteks pendidikan.
Ini ada salah satu paslon yang.
Misalnya Kementerian Pendidikan.
Yang dilihat kekerasan itu.
Hanya kekerasan fisik dan psikis.
Padahal kekerasan itu termasuk kekerasan seksual.
Di lembaga pendidikan itu luar biasa angka kekerasan seksual.
Nah, itu nggak muncul semalam.
Dan bagaimana justru larut gitu ya.
Dari misalkan perbincangan sebelumnya.
Misalkan terkait dengan Ibu Sylvi.
Ketika bicara soal kekerasan fisik.
Itu punya media online.
Terkait dengan pengaduan.
Dan ini ada di DKI.
Nah, ini juga kita dorong sesungguhnya.
Karena ini harus DKI sebagai barometer Indonesia.
Maka harus memulai.
Dan ketika kasus kekerasan seksual.
Misalnya yang kemudian hadir Komnas Perempuan.
Ini Jakarta tertinggi.
Karena lagi-lagi pelaporannya.
Akses untuk melapornya tinggi sekali gitu.
Tetapi setidaknya pemerintah harus bertanggung jawab.
Nah, yang model semacam ini.
Kami mendorong pemerintah DKI.
Yang cukup lama.
Meskipun ini ada.
Tetapi dua kandidat lainnya tidak melihat.
Tentang adanya itu.
Misalkan kontak anak.
Disabilitas sudah ada perdanya.
Nah, ini tidak dibaca dengan baik.
Yang mereka lebih banyak.
Ini kan 2,5 jam cukup lama.
Untuk mengelaborasi hal-hal ini.
Harusnya bisa sangat didalami.
Tapi mereka itu.
hal hal yang tidak terdapat
Hanya berkisar di hal-hal apa aja sih?
Saya melihat masih pinggiran saja gitu.
Jadi tidak mengenali ketika bicara soal.
Disabilitas ini ada undang-undangnya.
Saya kira ini harus dipahami.
Oke, seberapa penting kemudian publik
Kemudian ibu mengatakan tadi.
Pasangan calon masih hanya berbicara.
Mengenai pinggirannya saja.
Seberapa penting publik
Harus mengetahui sebenarnya?
Untuk hal hal yang jauh lebih detail lagi.
Jauh lebih praksis.
Jauh lebih realistis.
Kita akan bahasnya di segmen berikutnya.
Kami akan segera kembali.
Kita kembali lanjutkan Bu Mas Roha tadi.
Kita elaborasi lebih dalam lagi.
Atau hanya mengelaborasi?
Lebih banyak sensasinya.
Karena kalau kita lihat.
Dari rekam jejak ketiga calon misalnya.
Pasangan nomor urut 1.
Punya calon perempuan.
Harusnya jadi keunggulan.
Kemudian pasangan nomor urut 2.
Tentu saja dia bisa menceritakan.
Apa yang sudah dia kerjakan.
Mantan Menteri Pendidikan.
Yang sangat bersinggungan.
Hal hal seperti ini gitu.
Sudah cukup dimanfaatkan.
Sih Bu Mas Roka?
Kalau paslon satu.
Itu ada perempuannya.
Tetapi dia tidak mengenali.
Sungguh kepentingan perempuan.
Tapi tidak mengenali.
Nah, lalu yang kedua.
Itu tidak terlihat sama sekali?
keunggulan ke perempuanannya
Perempuanannya.
Itu hanya PKK.
Perdebatan tadi malam.
Bahkan beberapa perdebatan.
Mas Burhan ditahan dulu.
Saya punya cuplikan.
Bu Sylvi dengan Pak Ahok semalam.
Kita saksikan dulu.
Halte di koridor 13. Dan dari 10 halte itu hanya ada satu yang menggunakan RAM, yang lainnya hanya
Menggunakan tangga. Efeknya apa? Penyandang disabilitas, ibu hamil, mereka yang datang.
Dengan membawa kursi bagi bayi, semuanya tidak bisa memanfaatkan fasilitas ini. Masa PKK harus
Dibatasi. PKK itu kan adalah gerakan masyarakat yang lahir dari bawah. Ketika kita berbicara.
Tentang disabilitas, saya pengen konkretnya aja deh. Ada nggak sih di kantor balai kota yang namanya
Disabilitas bekerja, dia kan bisa jadi keluar masuk surat bisa. Kadang-kadang nih saudara.
Ini suka membangun opini yang menyesatkan sebetulnya. Saya kasih lihat ya. Ini kami.
Telah memasang contoh dari Jepang. Kenapa butuh S-curve? Supaya motor nggak bisa lewat.
Kursi roda masih lewat. Ini ada standar di Jakarta. Dan Dewan Transportasi kami itu ada perwakilan.
Penyandang disabilitas duduk di dalam. Dan tadi Bu Sirvi mengatakan tidak ada PNS yang kerja.
Saya dalam hati, astaga, Ibu Silvi ini ke mana aja? Kita ini ada 1%.
CPNS itu yang penyandang disabilitas di DKI loh. Ini yang Anda sebut tadi, Bang Surhan. Bukan hanya kasus.
Soal salah data terkait dengan adanya PNS atau CPNS yang disabilitas pada kasus PKK itu juga salah.
Telak. Termasuk juga pada perdebatan sebelumnya ketika Ibu Sylvi mengatakan kalau tidak salah.
Ya, ketika di kick juga waktu itu oleh Pak Ahok dan kemudian gesturnya itu menunjukkan ibu jari ke.
Bawah. Jadi dalam konteks tertentu.
Ini di luar ekspektasi karena beliau bagaimanapun sudah berpengalaman panjang sebagai birokrasi dan.
Diharapkan mampu menutupi kelemahan Mas Agus yang relatif baru dalam dunia politik. Tapi itu tidak.
Terlihat gitu ya. Bahkan dalam konteks para pendamping pasangan calon gubernur itu baik Sandi maupun.
Jarod jauh lebih punya kontribusi untuk menutupi kelemahan pasangannya ketimbang Ibu Silvi kepada
Jadi sayang sebenarnya karena tadi malam adalah momentum terakhir buat semua pasangan, khususnya buat.
Pasangan pertama, karena dalam survei yang kita lakukan pasca debat yang pertama maupun debat.
Yang kedua, itu pasangan calon yang pertama relatif paling rendah penilaian publik. Meskipun.
Di awal sangat tinggi gitu, Mas Burhan ya. Elektabilitasnya, tetapi dalam soal debat minimal dari
Debat pertama dan debat kedua itu konsisten berada di bawah Ahok maupun Anies. Nah, seharusnya debat
Tadi malam itu menjadi semacam upaya terakhir pamungkas untuk membalik keadaan. Nah, itu yang
Lewat dalam sajian tadi malam. Meskipun saya harus katakan paslon nomor 2 Ahok maupun Anies tadi malam juga.
Tidak istimewa. Jadi karena tadi anti klimaks dan sepertinya paslon 2 dan 3 itu ingin bercari.
Mencari aman gitu ya. Nah, pada titik itu harusnya bisa dimaksimalkan oleh paslon nomor 1 untuk
Menunjukkan satu kejutan spesial. Ya, kalau kita lihat tadi serangannya Ibu Sylvie kepada Pak Ahok yang
Langsung dimentahkan misalnya itu, ini menunjukkan apa sih, Romo, kalau kita lihat?
Bu Sylvi kan harusnya ini anomali. Bu Sylvi kan harusnya kemudian kita lihat birokrat yang berpengalaman.
Harusnya bisa melengkapi Pak Agus gitu ya, untuk bisa melengkapi secara pengalaman dan juga apa.
Kemampuan birokrasi misalnya, tapi ini kan kemudian dianggap Mas Burhan jadi semacam apa?
Ya, kurang begitu berkontribusi sebenarnya. Ya, menurut saya kurang membaca data ya. Itu menunjukkan bahwa
Mungkin dia birokrat lama, tetapi birokrat itu kan juga dia.
Apakah dia tahu lapangan atau tidak. Itu yang menunjukkan menurut saya mungkin dia tidak pernah.
Tahu lapangan dengan baik, sehingga data itu pun bisa salah, itu kan fatal sebenarnya. Padahal sebagai
Birokrat ramah, dia kan paham betul seluk beluk birokrasinya. Dia tahu dong pasti ada orang cacat.
Berapa persen yang menjadi pegawai digaji, karena dia kan paham birokrasi. Lah, ini menunjukkan.
Sebenarnya titik lemahnya adalah menurut saya karena apa?
Karena satu ini lebih kepada penyerangan personal. Dia tidak.
Mencari alternatif agenda agenda apa yang memungkinkan, yang real, yang bisa.
Ditawarkan kepada publik. Tetapi karena ingin menyerang nomor dua, maka segala sesuatu.
Dipakai. Nah, menurut saya ini penasihat nomor satu yang menurut saya kurang kurang kurang kurang.
Kurang mampu ya untuk itu karena ini kan lebih dia menggunakan dalam teori komunikasi agitasi lah. Dalam.
Agitasi itu bisa digunakan dalam penyerangan dengan propaganda. Tapi kalau dalam debat itu nggak propaganda.

Itu kan sebuah persuasi.
Meyakinkan publik dengan apa?
Data yang akurat.
Kedua, kemampuan kita meyakinkan.
Ya kalau kita memiliki sebuah terobosan.
Bahwa program saya lebih baik dari programmu.
Yang ketiga harus menawarkan.
Lebih apa dari saya?
Keunggulan apa? Ini kan nggak muncul.
Itu yang harus dikapitalisasi.
Bukan kemudian kejelekan calon lain. Calon lain.
Harusnya nomor satu ambil ini.
Dia mengatakan mungkin.
Misalnya, dengan cara apa?
Ini loh nanti pegawainya.
Sehingga publik itu, ingatan publik itu bisa menagih.
Betul nggak janjimu seperti itu?
Tapi Mas Burhan bukannya logikanya.
Memang untuk bisa menjatuhkan seseorang.
Atau meningkatkan kepercayaan.
Atau mungkin simpati publik.
Kita harus bisa menunjukkan.
Bahwa kita lebih baik.
Atau calon lain justru punya kelemahan kelemahan.
Yang pantas untuk dicela misalnya. Itu.
Untuk konteks petahana.
Kalau dalam perdebatan.
Itu menjadi sasaran tembak dari dua kubu.
Itu wajar karena bagaimanapun.
Dia harus mempertanggungjawabkan.
Apa yang sudah dia lakukan selama 5 tahun terakhir.
Khususnya untuk Pak Ahok ya selama sejak 2014 ke atas.
Tetapi yang menjadi pertanyaan adalah.
Apakah serangannya itu.
Bersifat substantif ataukah personal.
Nah, ketika bersifat personal.
Untuk mendapatkan simpati pemilih.
Itu pemilih bisa jadi justru.
Punya respon yang sifatnya antipati.
Nah, karena itu.
Poinnya adalah pada tadi.
Pada debat yang terukur.
Pada serangan yang betul-betul telak menjatuhkan.
Didasarkan pada data.
Nah, masukan saya.
Khusus buat paslon nomor satu.
Mas Agus ini kan muda.
Seharusnya ketika dia apa.
Itu aspek kemudaannya itu nggak muncul.
Jadi ketika dia bicara.
Itu seperti tipikal politisi tua gitu.
Nah, yang orisinil ini yang seharusnya ditunggu.
Karena bagaimanapun dia muda.
Semangatnya harus muda.
Idenya harus muda.
Nah, itu yang kurang muncul.
Nah, sementara untuk paslon nomor.
Menurut saya ini penampilan paling buruk Ahok ya.
Dibanding dua perdebatan sebelumnya.
Tadi malam dia hampir saja terpancing.
Dan seperti itulah sebenarnya yang diharapkan oleh paslon 1 dan 3.
Di momen apa tuh Mas Burhan yang Anda lihat?
Di beberapa momen ketika dia mengatakan menyesatkan.
Biarkan pemilih yang mendefinisikan.
Menyimpulkan apakah serangan satu maupun tiga itu menyesatkan atau tidak.
Jadi asimpatik lebih ya?
Menurut saya ya, closing statementnya juga tidak cukup bagus.

Tapi kemarin mungkin aku menggunakan apologetika ya.
Dia ingin membela gitu.
Nah, kelemahannya dia di komunikasi di situ.
Padahal dalam komunikasi.
Kita sebagai pertahanan.
Itu kan sudah punya keberhasilan.
Biar publik yang menilai.
Tapi kalau dia terlalu defend, itu yang.
75% puas sama kinerja dia.
Jadi harusnya lebih percaya diri.
Lebih percaya diri.
Tidak perlu bereaksi lah. Lebih Menyerang.
Reaksioner gitu. Dari reaksionernya dia kepancing relax.
Ada satu sesi tadi yang kita sudah putarkan cuplikannya.
Ketika berbicara mengenai kekerasan pada perempuan.
Bu Sylvi mencoba untuk menyerang Pak Ahok.
Bagaimana kemudian Anda menjadi gubernur yang akan memberdayakan perempuan.
Membela kepentingan perempuan.
Jika Anda punya track record misalnya berbicara kasar kepada perempuan.
Anda melihat ini seperti apa, Bu Mas Roha?
Saya kira ini konteksnya penyerangan, gitu ya.
Padahal sesungguhnya kalau saya baca.
Visi misi dari paslon 1, 2, dan 3.
Paslon 1 itu ada kalimat misalnya.
Ingin meningkatkan akses ekonomi, kesehatan, pendidikan perempuan dan anak.
Dan juga ada upaya pencegahan kekerasan terhadap perempuan dan anak.
Tapi semalam tidak dielaborasi.
Tapi justru malah bicara PKK.
Bicara yang tidak jelas gitu.
Nah, ketika bisa mengelaborasi ini, saya kira gitu ya. Kisi-kisinya
Setidaknya ada nilai tambah.
Meskipun kalau saya gitu ya.
Tidak hanya bicara soal.
Ini kan konteks kalau pencegahan ini kan peran masyarakat yang banyak.
Negara boleh bicara soal pemajuan.
Tapi endingnya adalah perlindungan.
Karena kalau dalam konteks konstitusi.
Itu pencegah apa pemajuan.
Penghormatan, sampai yang akhirnya adalah pemenuhan.
Nah, ini yang tidak dimuncul gitu.
Oleh ketiga calon.
Bicara konteks HAM di dua ada.
Di tiga ada, tetapi tidak dielaborasi.
Tapi di paslon 1 itu sesungguhnya ada kalimat perempuan dan anak secara nyata.
Tapi tidak muncul di dalam konteks.
Adalah Persoalannya.
Juga Romo, waktu kita habis, kita akan break.
Kita akan lanjutkan dialognya di segmen berikutnya. Kami akan segera kembali saat lagi. Saya punya background militer, jadi saya akan tegas sekali lagi meyakinkan memberantas narkoba dari Jakarta. Jangan main-main, bagi bandar dan pengedar tidak ada kata ampun. Gubernur DKI itu kalau dikasih pangkat, kira-kira itu letjen, 3 bintang.
Maka kami sadar betul sebagai gubernur, kami melakukan pencegahan.
Social entrepreneurs atau wirausaha sosial bisa menyelesaikan berbagai permasalahan yang berkaitan dengan narkoba, kemiskinan dan juga kebodohan.
Pemberantasan narkoba menjadi salah satu hal yang kemudian diperdebatkan juga.
Bu Mas Ruha geleng geleng, kenapa Bu?
Kayaknya sudah dielaborasi banyak.
Satu pakai cara militer, satu dengan pencegahan, satu lagi dengan social entrepreneur.
Kalau tadi untuk memberantas narkoba, Anda melihatnya?
Ini kan persoalan pelik ya kalau kita bicara soal narkoba.
Dan kemudian sampai bicara soal sanksi gitu ya.
Semalam kan muncul nih pada pengguna, misalnya pada anak-anak itu nggak dielaborasi.
Karena ini ada yang korban sesungguhnya kan gitu nih.
Kalau konteks misalnya ya, ini orang yang misalkan tiba-tiba.
Kalau dia misalkan pelaku, misalkan petahana bicara itu.
Ini harus putus.
Boleh dikeluarkan.
Ini anak anak nih yang kayak gini nggak bisa keluar di debat tadi malam.
Nah, saya kira sebenarnya soal pidana, soal sanksi ini harus dikuasai.
Soal isu narkoba ini kenapa terjadi itu enggak.
Termasuk tugas fungsi gubernur, apakah dia juga bisa menegakkan hukum atau tidak?
Bisa, bukan peran gubernur, itu aparat penegak hukum. Atau pencegahan atau tatarannya di mana gitu kan?
Intinya bagaimanapun calon gubernur itu harus tahu diri.
Kalaupun toh dia terpilih.
Dia punya keterbatasan terkait dengan tupoksi.
Yang kedua, dalam mindset mereka semua.
Siapa pun nanti yang akan terpilih itu juga harus tahu diri.
Ada kewenangan negara, ada kewenangan masyarakat.
Nah, yang saya baca dari ketiga calon tadi, khususnya 1 dan 3.
Itu punya semacam bayangan di kepala mereka.
Untuk mengurusi masalah yang menjadi kewenangan masyarakat juga gitu loh.
Misalnya apa tuh?
Ada beberapa statement.
Termasuk dalam soal narkoba.
Yang menunjukkan seolah olah negara juga harus hadir.
Padahal antara masyarakat sama negara itu dua entitas yang berbeda.
Bahwa ada saling keterkaitan, komplementer di sana sini, iya.
Tapi jangan kemudian semua urusan masyarakat diambil alih oleh negara.
Kalau menindak tegas seperti kita harus tindak tegas dengan sangat.
Bukan peran gubernur. Gubernur.
Itu aparat penegak hukum.
Mereka itu lupa bahwa kemenangan mereka itu juga terbatas.
Jadi yang menindak itu kan di dalam kewenangan gubernur.
Jadi harus tahu kewenangannya apa.
Jadi ini jangan sampai seolah jadi gubernur.
Segala power itu ada di dalam tangannya, semuanya bisa selesai.
Lagi-lagi jelek untuk pendidikan politik dong, Romo.
Pendidikan politik untuk publik sebenarnya.
Jadi sebenarnya kewenangan mereka terbatas dan tahu batasnya.
Dan tahu kewenangannya secara tepat.
Kalau tidak, nanti bisa frustasi mereka.
Sebab tidak mungkin semua bisa diselesaikan karena ini menyangkut koordinasi.
Dan ketiga-tiganya begitu menjual.
Itu seolah-olah ini mereka Superman lah.
Seolah olah semuanya itu bisa diselesaikan.
Tidak, urusan DKI ini menyangkut banyak urusannya.
Dengan kementerian, dengan lembaga tertinggi, dengan Pusat. pemerintah pusat.
Ini yang menurut saya harus tahu diri.
Jadi mereka jangan mengelabui publik seolah-olah jadi gubernur Jakarta punya power luar biasa.
Bisa mengatur segala galanya.
Bisa juga menyelesaikan segala-galanya.
Jadi harus sadar.
Publik juga harus disadarkan.
Ini loh kewenangan saya.
Ini di luar kewenangan saya.
Misalnya menyangkut narkoba.
Tapi juga persoalan juga tidak menyangkut hanya persoalan pencegahan.
Tapi dibalik itu juga ada korban.
Lah bagaimana kurban itu?
Lah mungkin menurut saya lebih real misalnya.
Meningkatkan panti-panti rehabilitas lebih banyak misalnya.
Bagaimana pencegahan dalam pendidikan.
Harusnya tiga itu karena menurut pendidikan dia lebih pandai.
Karena dia bisa membuat pencegahan.
Dalam pendidikan dalam keluarga.
Pendidikan dalam sekolah.
Itu harus ditonjolkan.
Tidak terlihat. Tidak terlihat.
Tapi begini, memang kadang-kadang seperti kita melihat ada gelas.
Bagi sebagian pendukung dibacanya sebagai setengah penuh.
Bagi kita yang berada di luar setengah kosong.
Itu kan soal perspektif ya, soal perspektif.
Tapi yang paling penting untuk kita beri masukan terutama untuk debat ke depan.
Dan bukan hanya debat kepala daerah di Jakarta.
Kalau dua putaran kan akan ada debat lagi, berarti kan juga bisa dielaborasi.
Ke depan yang lebih panjang adalah KPU, terutama KPU pusat.
Itu harus merumuskan kembali format debat yang lebih bukan hanya entertaining, sensasional.
Tapi substantif dan menggali ide baik dari petahana.
Untuk menyajikan apa yang sudah dia kerjakan maupun penantang.
Untuk memberikan semacam alternatif policies.
Jadi itu yang harus kita pikirkan dan jangan hanya mengandalkan masukan dari akademisi.
Saya akademisi, tetapi saya tahu diri ada keterbatasan dari akademisi.
Karena tidak menguasai hal-hal yang bersifat praktis.
Akibatnya ketika pertanyaan itu diajukan kurang tajam, terlalu abstrak. kurang tajam,
Gitu ya. High context, tidak menggali satu perdebatan yang bisa dikomunikasikan dengan bahasa yang mudah.
Dicerna oleh pemilih.
Padahal bagi pemilih dan bagi publik sendiri yang akan memilih, debat itu begitu penting ya, Mas Burhan.
Seberapa penting sih Mas Burhan?
Kemudian survei pasca debat kedua tanggal 27 Januari.
Oke, urgensi saya juga Mas Burhan, non sewu, urgensi.
Saya juga harus menutup dialog ini. Kita akan lanjutkan dialognya di segmen berikutnya. Kami akan segera kembali saat lagi.
Mayoritas warga Jakarta menginginkan gubernur baru. Jelas di situ dia. Mereka menginginkan.
Perubahan. Pak Basuki lugas menyampaikan apa yang dipikirkan, tetapi tentunya harus bisa dibedakan.
Antara tegas dengan kasar. Dan di sinilah yang ingin menjadi pembeda bagi saya. Tegas tidak harus kasar.
Tegas tidak harus beringas, tetapi tegas itu adalah tetap beretika. Pak Anies adalah seorang yang pandai.
Dengan teori dan lain sebagainya, tetapi saya sampai dengan hari ini masih mempertanyakan.
Integritas dan konsistensi beliau sebagai pemimpin. Untuk paslon nomor 1, mereka berani.
Menyampaikan sesuatu meskipun secara lapangan, aksi di lapangan itu sulit dilaksanakan, tapi
yakin banget itu lebih hebat lagi ya pandai membuat satu opini

melakukan sesuatu yang tidak disinilahkan dan berhenti menjadikan terjadi kebijakan di klinik
Tetapi bukti-buktinya susah. Saya ambil contoh, maaf Pak Anies pernah jadi
Menteri, ya, menjadi menteri diberhentikan karena tidak cepat untuk mengeksekusi program yang sudah.
Digariskan oleh kabinet. Tolonglah pasangan calon 1 dan 3, ini ibarat seperti om tante yang datang ke
Rumah, dia pengen dapat simpati sama anak-anak kita, lalu semua diboleh-bolehin.
Mau dikasih 1 M yang nggak jelas.
Mau dikasih rumah yang murah.
Padahal nggak bisa dicicil aja nggak mampu.
Publik mengatakan 80% publik menganggap terutama 86%.
Bahkan kita melakukan semacam regresi.
Untuk menguji variable mana yang paling menentukan elektabilitas.
Ada tiga selain Al-Maidah.
Dan itu buruk kepada Ahok.
Ada dua lagi yang lain yang justru menjadi keuntungan elektoral Ahok.
Debat dan satu lagi adalah kinerja petahana.
Nah, dua variabel ini yang kuat menjelaskan.
Semakin kan yang menonton 54% saja.
Menonton debat yang kedua ya.
Kalau misalnya kita tes mereka yang menonton.
Itu elektabilitas Ahok lebih tinggi ketimbang yang tidak menonton.
Jadi proporsinya dibanding sampel umum.
Baik yang menonton atau tidak, itu over representatif.
Sementara Agus elektabilitasnya kebalik.
Bagi yang menonton justru lebih rendah.
Dibanding mereka yang tidak menonton performa Agus dalam debat.
Sementara untuk Anies ada insentif yang dia dapatkan dari debat.
Nah, kenaikan elektabilitas Anies di sebulan terakhir.
Menurut saya tidak didorong dari aspek debat.
Tapi dari aspek ini sentimen agama yang dia gunakan gitu ya secara masif.
Terutama sejak akhir Desember.
Ketika dia bersilaturahmi ke markas FPI.
Oke, kita akan lihat juga bagaimana.
Rangkuman atau mungkin capture dari survei survei terakhir.
Yang dikeluarkan ada tiga lembaga survei yang pada minggu ini.
Mengeluarkan pasca debat kedua paling tidak.
Mengeluarkan hasil surveinya terkait dengan elektabilitas para calon di Pilkada DKI Jakarta.
kita akan lihat di belakang kita
Ini surveinya Mas Burhan, Anda bisa jelaskan apa nih Mas Burhan?
Ya, ini survei terakhir kami.
Salah satunya kita mengevaluasi debat kedua ya.
Kita tidak mungkin melakukan evaluasi publik terhadap debat yang ketiga.
Karena waktu.
Sudah berakhir.
Nah, kalau kita lihat data sekarang praktis.
Sulit untuk kita nyatakan.
Pilkada akan berakhir dalam satu putaran.
Dan kemungkinan besar.
Jika putaran kedua berlangsung.
Itu antara pasangan nomor 2 dan 3.
Nah, makin sedikit mereka yang tidak menentukan, yang belum menentukan pilihan.
Karena persaingan nomor 2 dan 3 sangat ketat.
Ini sangat menentukan hasil akhir.
Jadi memang debat salah satu media yang mengurangi kebimbangan pemilih.
Nah, meskipun lagi-lagi tadi.
Karena selisihnya sangat tipis antara Ahok dengan Anies.
Praktis pertarungan untuk memperebutkan swing voters menjadi sangat.
Ini pasca debat kedua.
Kalau yang ingin kita tanyakan sebagai publik.
Hasil survei indikator politik pasca debat kedua.
Yang memang semakin dekat dengan Pilkada DKI Jakarta.
Seberapa konsisten sih, Mas?
Kemudian data ini atau mungkin hasil capture an dari survei Anda ini.
Terkait dengan apa yang nanti akan dipilih oleh publik di 15 Februari mendatang.
Seberapa akan konsisten atau akan bisa sangat bumping?
Ini kan survei itu kan punya kelemahan karena dia bisa memotret.
Terutama pada saat survei itu dilakukan.
Jadi berakhir tanggal 8 Februari.
Kalau tidak ada kejadian luar biasa.
Sepertinya tidak akan berubah jauh.
Tetapi kalau kemudian ada kejadian luar biasa selama 5 hari ke depan.
Kita tidak tahu.
Bagaimanapun itu kewenangan Tuhan gitu ya untuk menentukan.
Memastikan apa yang akan terjadi di tanggal 15.
Tapi setidaknya kalau kita potret sampai tanggal 8 Februari.
Apa yang terjadi di grassroots.
Ya kurang lebih seperti itu.
Dan kebetulan lembaga survei yang lain juga kurang lebih.
Sama gitu ya.
Kecuali ada beberapa lembaga survei yang.
Juga punya beberapa surveinya.
Ya, poin saya adalah.
Buat mereka yang punya mimpi untuk menuntaskan dalam satu putaran.
Sepertinya harus menyimpan dalam-dalam gitu.
Itu yang paling tidak indikator politik bisa pastikan bahwa.
Bukan pastikan, mungkin prediksi akan sangat kuat bahwa memang akan terjadi.
Itu bukan persoalan yang mudah dalam jangka waktu 5 hari.
Oke, Romo, penutup dari Anda.
Ya, saya melihat ya sebenarnya publik itu Jakarta ini rasional dalam menentukan pilihan.
Asal publik itu diberi alternatif alternatif dan beri pilihan pilihan yang bisa terukur.
Dan programnya itu jelas untuk kepentingan publik.
Nah, maka dalam hal ini hati-hati dalam komunikasi.
Maka kalau komunikasinya tidak hati hati dalam menyampaikan pesan.
Itu bisa mengubah.
Ini saran ke Ahok nih.
Nah, ya kedua pihak ya, artinya.
Jadi jangan lagi misalnya.
Orang Jakarta itu rasional.
Maka harus hati hati dalam mengendalikan dirinya.
Dan juga harus tahu tepat sasarannya.
Kalau tidak, akan semuanya itu akan.
Apa yang sudah dikerjakan itu akan habis dalam waktu yang begitu cepat.
Ada di komunikasi kalau kata Romo.
Bu Mas Roha.
Leadership itu adalah menjadi kunci utama.
Salah satu prinsip leadership.
Komunikasi itu bisa lisan, bisa bahasa tubuh, bisa bahasa lainnya.
Nah, ketika misalkan dalam konteks debat.
Bahasa tubuhnya misalnya.
Nampak misalnya kelihatan tidak menyenangkan bagi publik.
Misalnya tidak sesuai dengan misalkan ukuran ukuran lokal DKI.
Itu orang sudah menilai rendah.
Termasuk kalau komunikasinya tidak kemudian cocok bagi masyarakat DKI.
Ya bisa rendah.
Penilaiannya di situ.
Masyarakat tidak melihat substansi.
Tapi lebih pada pola komunikasi.
Itu adalah bagian dari leadership.
Nah, saya kira ke depan.
Siapa pun yang jadi.
Ini menjadi pekerjaan penting buat publik.
Termasuk memberi perspektif.
Bicara soal hak anak.
Bicara soal narkoba yang semalam dibincang.
Karena ketiganya juga tidak detail bicaranya.
Meskipun juga punya.

Kita apresiasi lah punya narasi-narasi yang bagus.
Awalnya saya merasa ketika mereka didaftarkan KPU.
Kita punya pilihan yang sama-sama baik.
Ada Ahok dengan rekam jejak yang baik.
Ada juga Anies gitu ya.
Tapi belakangan saya merasa.
Mungkin kita harus mencari.
Mana di antara calon yang paling sedikit keburukannya.
Bukan awalnya semua merasa paling baik.
Ujungnya mungkin mana yang paling sedikit.
Mungkin debat publik 1, 2, 3 ini bisa menjadi referensi.
Buat publik Jakarta yang sangat well educated.
Sangat juga melek informasi.
Mudah-mudahan ini bisa menjadi referensi.
Dan apa yang dikatakan oleh George Bush senior.
Itu tidak berlaku di DKI Jakarta.
Janji politik adalah yang akan ditunaikan.
Ketika mereka menjabat sebagai gubernur dan wakil gubernur.
Terima kasih Bapak-bapak.
Terima kasih Bu Mas Roy atas perbincangan malam hari ini.
Kami akan segera kembali usai jeda berikut ini.
Tetaplah bersama kami.